Komisi Pemilihan Umum menyikapi positif berbagai macam komentar yang berdatangan.
Pasca debat pertama calon presiden dan wakil presiden tadi malam.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan pihaknya masih terus menerima dan melakukan evaluasi.
Dari penyelenggaraan debat Capres-Cawapres yang pertama.
Masukan dan kritikan baik yang positif dan negatif menurut Arief Budiman itu hal wajar.
KPU berharap ruang debat yang diberikan KPU kepada masing-masing paslon.
Untuk menyampaikan visi misi serta program-program unggulan mereka.
Dapat dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh masing-masing paslon.
Dan untuk mengetahui apa saja yang menjadi evaluasi pelaksanaan debat perdana kemarin,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan di gedung KPU Jakarta.
Selamat sore, Cila.
Cila, banyak komentar tentang pelaksanaan debat.
Tadi malam ada yang merespon dengan positif, ada yang negatif juga tentunya.
Apa kemudian respon KPU terhadap komentar-komentar seperti ini, Cila?
Ya, Ferdi, benar sekali pasca penyelenggaraan debat perdana pemilu presiden semalam.
Ini tentu menuai banyak sekali reaksi dari berbagai pihak.
Namun pihak dari KPU tadi Ketua KPU Arief Budiman sendiri menyatakan.
Kalau memang KPU membuka kemungkinan adanya perubahan dalam beberapa hal.
untuk pelaksanaan debat mendatang pada 17 Februari nanti.
Nah, memang ada beberapa hal yang nantinya mungkin saja bisa dirubah oleh KPU.
Yang pertama adalah soal format debat, di mana memang banyak sekali masukan dari berbagai pihak.
Baik itu dari tim ses, media penyelenggara dan juga dari lembaga masyarakat.
Yang mengatakan kalau format debat ini memang masih kurang fleksibel begitu.
Sehingga tidak membuat kedua pasangan calon ini menjadi lebih bebas dalam beradu argumen begitu, Ferry.
Kemudian yang kedua adalah mengenai waktu atau durasi debat.
Juga ada masukan dari berbagai pihak kalau waktu atau durasi debat semalam.
Yang hanya sekitar 1 sampai 3 menit dalam setiap sesinya itu dirasa kurang begitu.
Karena memang kita tahu sendiri kalau mungkin Anda juga ikut menonton debat semalam.
Ada beberapa pertanyaan yang ketika dijawab oleh pasangan calon Jokowi Maruf.
Ataupun Prabowo Subianto ini dirasa kurang dan terpaksa harus berhenti.
Ini yang kemudian menjadi salah satu poin evaluasi.

Hal ketiga adalah mengenai soal kisi-kisi.
Nah, ini merupakan hal yang cukup penting, Ferdi, karena kita tahu bahwa memang keputusan atau kebijakan KPU.
Untuk memberikan kisi-kisi pertanyaan lebih dahulu kepada kedua pasangan calon ini.
Menimbulkan kontroversi pro dan kontra begitu.
Sehingga ini menjadi salah satu evaluasi yang harus dilakukan oleh KPU.
Karena masukan dari berbagai pihak ini memang ada yang bilang kisi-kisi ini dirasa bagus begitu.
Karena dapat membuat kandidat bisa lebih menyajikan.
Data-data maupun informasi yang lebih akurat begitu.
Namun juga ada yang mengatakan bahwa ini sebaiknya dirubah saja.
Karena memang malah hanya menampilkan debat yang kaku dan terlalu textbook.
Ataupun terlalu membaca teks begitu, Ferdi.
Ini menjadi hal-hal penting yang nantinya akan dievaluasi oleh KPU.
Namun memang KPU baru akan melakukan evaluasi pada minggu depan atau tepatnya pada hari Senin.
Karena memang dalam beberapa hari ini maupun sampai hari Minggu nanti.
Ada beberapa hal yang harus dilakukan oleh KPU terkait dengan tahapan pemilu 2024.
Apa kemudian yang menjadi skenario selanjutnya pasca debat pertama tadi malam?
Apa yang sedang dipersiapkan KPU untuk hajatan selanjutnya ini, Cila?
Masih ada sisa debat lagi menjelang pilpres nanti.
Salah satu hal penting.
Mengingat ini adalah debat perdana di mana dalam empat debat selanjutnya ini harus berjalan lebih baik lagi.
Baik oleh KPU sebagai penyelenggara maupun dengan partner kerja KPU.
Dalam hal ini adalah media penyelenggara.
Ini pun harus menjadi masukan yang penting untuk kemudian bisa menampilkan.
Dan menyajikan debat yang lebih informatif dan akurat kepada warga negara Indonesia.
Dan memang selain itu, Ferdi, selain fokus kepada evaluasi debat, ini tentu saja KPU tidak boleh melupakan kewajibannya.
Untuk kemudian menyelesaikan berbagai tahapan pemilu 2019.
Di mana pada hari ini saja Ferdi sudah ada dua agenda sejak pagi dan siang hari ini yang dilakukan oleh KPU.
Ini mengenai rapat koordinasi mengenai produksi perlengkapan, dalam hal ini adalah surat suara pemilu 2024.
Dan juga mengenai sosialisasi sistem informasi penghitungan atau situng yang juga hari ini dirapatkan oleh KPU.
Dan juga lembaga yang berwenang untuk kemudian
Menyelenggarakan pemilu, di mana ini memang pada pukul 10 tadi KPU menyelenggarakan rapat koordinasi surat suara.
KPU akan segera mencetak surat suara mulai besok tanggal 19 Januari dan ditargetkan memang selama 2 bulan ke depan.
Atau sampai bulan Maret 2019 nanti ini distribusi maupun pencetakan surat suara ini sudah selesai hingga tingkat kabupaten dan kota.
Dan nantinya KPU juga akan melakukan monitoring perdana di tiga kota dari mulai Jakarta,
Makassar, dan juga Jawa Timur.
Dan Ferdi, selain itu memang sosialisasi sistem informasi penghitungan suara atau situng yang juga dirapatkan oleh KPU pada siang hari ini.
Memang dilaksanakan pada pukul 14 tadi bersama dengan partai politik peserta pemilu, Bawaslu dan juga berbagai lembaga terkait.
Di mana hal ini harus dilakukan sesuai dengan amanat peraturan KPU nomor 32 tahun 2018.
Di mana sistem informasi penghitungan suara atau situng ini.
Ini nantinya berfungsi untuk menghimpun hasil penghitungan suara dari seluruh TPS dari tingkat provinsi hingga kabupaten kota.
Dan juga untuk mendokumentasikan hasil rekapitulasi suara.
Di mana nantinya ini setelah penghitungan suara, setiap data-data dari hasil penghitungan suara nanti ini bisa di-scan ataupun dipindai.
Dan masuk ke dalam aplikasi Situng yang nantinya bisa diakses oleh seluruh warga negara Indonesia.
Itu artinya KPU juga memang menegaskan.